Wakil Presiden Jusuf Kalla mengatakan revolusi industri 4 generasi keempat juga berpengaruh terhadap ideologi suatu negara.
Terjadinya perubahan tersebut dilihat di negara dengan paham demokrasi liberal hingga komunis.
Wakil Presiden menambahkan yang tidak kalah pentingnya dari revolusi industri 4.0 adalah revolusi entrepreneurship.
Namun pemahaman ekonomi saat ini justru juga berubah.
Kalla menuturkan banyak teori zaman dulu yang harus diubah kalau sebelumnya bicara soal kapitalis liberal demokrasi cenderung ekonominya terbuka.
Kala mencontohkan perubahan itu terjadi pada negara adidaya seperti Amerika Serikat yang dikenal kapitalis demokrasi, justru ekonominya sekarang menjadi proteksionis.
Proteksionisme atau perlindungan dilakukan Amerika di bawah Presiden Donald Trump.
Bagi kita semua, bukan hanya kita utamakan revolusi 4.0, tapi semua levelnya tetap berjalan, tetap harus diperbaiki, tetap dimajukan dengan.
tapi semua levelnya tetap berjalan tetap harus diperbaiki tetap dipanjukan dengan intinya kepada sumber daya manusia
You beli hari ini robot masih murah, bisa dibeli.
Tapi sumber daya manusia tidak bisa dibeli.
Inti daripada perubahan itu ialah juga kenapa pemerintah sekarang ini itu mengedepankan bahwa kita harus meningkatkan sumber daya kita dulu secara bersamaan dengan meningkatkan industri itu.